Mengoleksi tanaman di masa pandemi menjadi hobi yang sedang naik daun.
Banyaknya peminat dan peranan sosial media membuat harga beberapa tanaman seperti aglonema, monstera, dan philodendron mengalami kenaikan.
Kini, tanaman berharga ini menjadi lirikan pencuri.
Dahulu, tanaman gelombang cinta atau antorium sempat menjadi incaran pencuri.
Jika dijual, tanaman ini harganya bisa mencapai 20 hingga 15 juta rupiah.
Kini yang baru saja menjadi incaran para pencuri adalah tanaman aglonema.
Daun yang memiliki corak kombinasi pink, hijau, dan putih memiliki nilai jual 350.000 hingga 15 juta per pot, tergantung corak dan kelangkaan warna.
Ramli Saputra, pemilik Jaya Greenhouse menjelaskan mengapa tanaman aglonema kini menjadi jawara.
Tanaman aglo itu dia memang terkenalnya sih dia di ratu daun.
Karena mungkin dia kelebihannya ya, kelebihannya dari daun, daunnya, warnanya, coraknya.
Harga yang melambung tinggi membuat tanaman ini jadi incaran pencuri.
Andika Bayu, seorang kolektor tanaman merasa khawatir tanaman miliknya jadi incaran maling.
Videografer ini mengaku tanaman koleksinya hampir dicuri.

Memberikan tips preventif agar tanaman terjaga.
Dan untuk mengantisipasi, saya di rumah menggunakan CCTV.
Itu minimal di sudut kanan dan kiri untuk angle yang bagus.
Dan memasang alarm infrared untuk sensor gerak, bahkan saya menggunakan sensor lampu.
Jika ada gerakan, lampu nyala. Jadi menghindarkan para pencuri atau yang niat-niat mencuri itu.
Bantuan teknologi bisa memudahkan kita memantau dari jarak jauh.
Agar tanaman koleksi kita selalu aman dari pencuri.
Diah Ayu Lestari, Maranatha, Jakarta.